Rekaman CCTV pada Kamis sore memperlihatkan aksi pertengkaran antara seorang ibu rumah tangga.
Dengan seorang wanita yang diduga Will atau wanita idaman lain sang suami di Jalan.
Boulevard Panakukang, Makassar. Kejadian yang berlangsung Kamis sore itu ternyata dilatar
Belakangi cinta segitiga. Tersangka merasa korban telah merebut dan berselingkuh dengan
Suaminya. Dalam pertengkaran itu tersangka sempat menikam korban. TikTok, dia singgung-singgung saya sehingga anak saya semua yang melihat.
Berapa kali saya kasih tahu berhenti kok. Masalahnya anak-anak kuliah.
Kasihan. Dia pakai topinya suamiku bikin TikTok, anakku hafal barang-barangnya suamiku. Barang bapaknya? Iya, bapaknya.
Kronologis awal kejadian adalah ketika RK melihat ada mobil HT yang terparkir, dia singgah dan akhirnya.
Bertemu dengan HT sehingga dilakukanlah penganiayaan tersebut. Diduga motifnya karena sakit hati. Selain
Menahan pelaku, polisi juga mengamankan barang bukti berupa sebilah pisau dan rekaman kamera.
Pengawas. Atas aksinya ini, HT terancam.
Hukuman 5 tahun penjara lantaran melakukan penganiayaan berat hingga menyebabkan korbannya.
Luka-luka. Sementara korban kini masih dirawat di Rumah Sakit Islam Faisal. Alwi Fauzi, Makassar, Sulawesi.